Jadi saya minta tolong sama kamu supaya kamu cari tempat kerja atau tempat tinggalnya dia dan suruh dia menghadap.
Saya. Tapi Oli, sebenarnya sih saya nggak tahu rumah Boy di mana. Oh ya, tapi dia pernah bilang dia ngekos di Jalan
Pernah tinggal di sini dulu. Oh, maksudnya dia tinggal di sini, Bu? Iya, tapi 3 hari yang lalu dia udah pindah.
Katanya sih dia udah dapat kerjaan baru. Jadi sekarang dia tinggal dekat kantornya. Oh, begitu ya, Bu? Iya. Ya udah, makasih ya, Bu. Oh iya. Selamat sore.
Juga. Oh, yaudah, selamat menikmati ya. Ada padamu sedikit cinta untukku. Gimana minumannya? Udah coba makan? Akankah suatu saat Saya senang kamu.
Bekerja di sini. Saya berharap semakin banyak.

Udah pindah dan dia udah dapetin kerjaan baru. Lo ya.
setelah lulus kalian berdua bertunangan deh

Duluan. Kay? Pak Doni. Sendirian aja kamu, Kay? Iya, Pak. Boy kan udah nggak lagi kerja di sini. Saya juga sedih dengernya.
Padahal kamu sama Boy itu udah cocok dan klop banget. Papa bisa aja.
Mbak Oli kan emang atasan kita, Pak. Jadi seharusnya.
Dia bersikap tegas sama karyawan yang salah. Salah? Siapa yang salah? Gebrakan baru kalian buat mall ini tambah rame. Dan para pengunjung juga pada suka kok.
Lah, Pak. Saya sama Boy itu cuma partner kerja, nggak lebih. Emang ada yang salah kalau Boy
Suka sama kamu.
Dan kamu juga suka sama Boy.
Sedikit banyaknya saya tahulah siapa kamu. Kan kamu di sini udah.
aku kan punya niat yang baik sama kamu

Datang kemari, saya sebenarnya mau ngelamar Kay, Bu. Saya ingin
Ada acara pertunangan terlebih dahulu untuk mengikat Kay dan saya. Syukurlah.
Kamu serius sama Kay. Selama ini ibu banyak mengkhawatirkan Kay dan ibu minta.
Suatu saat nanti kamu bisa menjaga Kay lebih baik lagi. Pasti, Bu. Dan saya juga mau Kay lebih
Fokus ke sekolahnya, nggak kerja part time.

Aku kan masih sekolah. Oke, maksudnya anak Agung itu ngelamar kamu.
Cepet-cepet sama dia. Tapi kamu
Sekolah dulu, setelah lulus kalian berdua bertunangan deh. Iya, Kay. Aku
Orang tuh nyakitin gue. Tapi lo tuh sekarang di mana sih, Boy? Lo tuh jahat. Lo tuh jahat, Boy. Kay, kok malah nangis sih?
Kan punya niat yang baik sama kamu. Bu, Ibu tuh kenapa sih, Bu? Terima lamaran Agung? Ada alasan apa?
Ibu harus nolak aku. Lagian ibu yakin suatu saat nanti.
Kamu tuh akan saling mencintai. Tapi tuh Keisha gak cinta sama aku. Keisha tuh cinta sama Boy. Pengganti.
Ingkari semua tentang kamu, semua tentang kita. Oke, gue kayaknya kangen sama lo. Dan kini ku yakin dalam hatiku kau takkan terganti dan takkan ku. Boy?
Ngapain kamu sini?
Aku itu udah cariin kamu ke mana-mana.
Ngapain sih kamu masih nyari aku?
Aku kan udah resign.
Ya ampun, Boy.
Kamu balik lagi ya kerja di mall.
Mas, tadi ada yang pesan orang.
Boy, aku janji aku bakal naikin pangkat kamu.
Jadi kamu gak perlu kerja lagi di pusat informasi.
Denger ya, Oli.
Aku ini bukan tipe orang yang suka menarik kata-kataku sendiri.
Kamu itu udah gak adil buat Keisha.
Jadi lebih baik aku yang keluar.
Ya ampun, Boy.
Aku tuh gak adil apa sih?
Mall itu sepi kalau nggak ada kamu.
Boy, aku tuh mencintai kamu.
Sampai jumpa.